Tak dapat dipungkiri teknologi digital di Indonesia semakin maju.
Hal tersebut dirasakan oleh dua orang penyandang disabilitas di Bandung, Jawa Barat.
Meskipun mereka memiliki keterbatasan dalam penglihatan.
Informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Rian Hasri pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Kita keyboard ini ditutup dulu.
Komputer lipat dan ponsel pintar bagi Arif Zainal adalah dua benda yang selalu dibawa ke mana pun pergi.
Meskipun memiliki keterbatasan dalam penglihatan, tak lantas membuat Arif tak melek teknologi.
Komputer lipat ia gunakan untuk membuat surat dan menulis.
Meskipun di awal ada kesulitan menghafal pola keyboard, ia kini mahir setelah 4 tahun belajar.
Begitupun dengan ponsel pintar yang dia miliki.
Arief dengan mudah beradaptasi dengan perangkat teknologi yang semakin maju ini.
Menurutnya, ia bisa mudah mendapatkan informasi menggunakan ponsel pintar.
Termasuk mempermudah mobilitas dengan memesan kendaraan online.
Untuk ponsel pintar, Arief dibantu dengan aplikasi pembaca huruf berlabel TalkBack rancangan Google.
Yang akan menimbulkan suara ketika aplikasi tertentu disentuh oleh Arief.
Kalau tadi menggunakan handphone, kemudian membuka YouTube, membuka media sosial.
Begitu. Nah, ini cara memanfaatkannya, mohon maaf di
Keterbatasan yang dimiliki ini seperti apa sebetulnya, Mas?
Cara memanfaatkannya seperti apa?
Kalau menurut saya sih karena mungkin kita sekarang apa ya, udah ini udah apa namanya, udah teknologi udah maju.
Jadi mau tidak mau kita harus mengikuti.
Dan cara untuk mengikuti itu karena kita dikasih keterbatasan.
Ya bisa dikatakan keterbatasan ya mungkin ya.
Tapi karena sekarang fasilitas dari.
Yang handphone pintar atau smartphone ya.
Udah bagus, jadi kita tidak terlalu kesulitan kalau menurut saya.
Jadi kita lebih terbantu karena dari pihak yang membuat handphone sendiri.
Entah brand apa pun itu, dia menyediakan yang namanya aksesibilitas.
Kemajuan teknologi dirasakan pula oleh Zainal, penyandang tunanetra asal

Memanfaatkan ponsel pintar untuk mencari berita.
Zainal biasanya mendengarkan berita melalui YouTube.
Serta membaca media online yang dibacakan melalui aplikasi di Google.
Dengan sisa penglihatan yang ada dimaksimalin menggunakan smartphone.
Nah, sedangkan di smartphone sendiri itu di aksesibilitas masing-masing handphone tuh ada.
Dia ada yang pembaca layar, ada gestur pembesaran.
Nah, kalau saya karena masih bisa melihat.
Jadi kadang gestur pembesarnya diaktifkan untuk baca tulisan ataupun gambar diperbesar di zoom.
Terus kalau untuk baca artikel yang banyak kan lelah matanya kalau baca.
Jadi talkbacknya lagi diaktifkan.
Jadi gantian aja gitu.
Dengan kecanggihan yang ada saat ini, terbantu ya Mas ya?
Sangat terbantu sekali.
Arif dan Zainal adalah segelintir siswa di Wyataguna, Bandung.
Ini adalah unit pelaksana teknis di bidang rehabilitasi dan pelayanan sosial.
Yang berada di bawah naungan Kementerian Sosial.
Lebih dari 100 penyandang disabilitas tunanetra diajarkan melek teknologi.
Salah satunya mengoperasikan komputer.
Yang kami ajarkan selain teknologi.
Kita menggunakan teknologi berupa komputer.
Kemudian teknologi-teknologi yang lainnya.
Kebetulan kan ada juga teman-teman kami yang menggunakan disper.
Itu menggabungkan antara teknologi untuk orang normal dengan menggunakan braille.
Nah, di situ.
Sementara kami yang disabilitas nggak bisa.
Kami berupaya memberikan apa yang menjadi kebutuhan penyandang disabilitas khususnya netra.
Langkah pengenalan teknologi kepada penyandang disabilitas di Wyataguna
Pada dasarnya berpedoman pada Undang-Undang Nomor 8.
Tahun 2016 tentang penyandang disabilitas.
Ternyata meskipun ada keterbatasan di penglihatan.
Mereka tidak boleh ketinggalan dengan IT ya.
Jadi mereka belajar komputer.
Mereka ada yang komputer sudah terbiasa menggunakan laptop.
Ada juga yang baru.
Jadi mereka terbagi dua.
Ada yang untuk pemula.
Mereka ada di hari tertentunya.
Dengan beda dengan yang sudah biasa menggunakan laptop atau komputer.
Mereka diperkenalkan kepada teknologi IT.
Cara penggunaan handphone atau Android.
Juga cara menggunakan komputer.
Sehingga dia bisa membuka akses pengetahuan melalui internet.
Jika mengacu pada data Badan Pusat Statistik BPS pada tahun 2020.
Tercatat 6.008.661.
Penyandang disabilitas di Indonesia.
Penyandang disabilitas di Indonesia memiliki hak dan perlakuan yang sama.
Sebagai warga negara, seperti berekspresi, berkomunikasi, dan memperoleh informasi.
Kiki Haryadi, Bandung.